Pertandingan antara Persija Jakarta melawan Arema Malang menjadi laga big match di pekan kedua Liga 1.
Sebanyak 65.000 lembar tiket untuk pertandingan yang akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno Sabtu malam nanti.
Sejak Sabtu pagi, supporter Persija Jakarta memadati lapangan Blok S Jakarta Selatan.
Yang menjadi tempat penukaran dan penjualan tiket secara offline.
Mayoritas tiket dijual secara online mulai dari Rp75.000 sampai Rp250.000.
Dari 65.000 lembar tiket yang dijual, 43.000 tiket didistribusikan untuk pengurus pusat dan koordinator wilayah The Jakmania.
Tiket untuk Aremania dan sisanya untuk masyarakat umum.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dika, selamat siang. Bagaimana persiapan jalannya laga pertandingan duel Persija Jakarta melawan
Arema. Apakah supporter dari kedua tim sudah berdatangan, Dika? Ya, selamat siang Fani. Memang pertandingan baru akan dimulai pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat malam nanti. Tetapi memang juga sudah ada beberapa supporter baik dari Aremania yang datang jauh-jauh dari Malang dan juga beberapa daerah lainnya, ataupun juga
Sudah tiba di Gelora Bung Karno meskipun juga jumlahnya belum begitu banyak, tidak sebanyak pada sore hari nanti. Yang
Dipastikan Gelora Bung Karno ini hampir akan dipenuhi oleh Jakmania dan juga Aremania yang akan menyaksikan laga Super Big.
Di pekan kedua Liga 1 malam hari nanti. Karena dari informasi yang saya terima dari pihak panitia penyelenggara pertandingan bahwa hampir semua tiket dari 65.000 lembar tiket yang dijual sudah hampir ludes dibeli oleh para supporter dari kedua tim. Dan tadi tampaknya apel pengamanan.
Sudah mulai disiapkan dari pihak kepolisian yang menyiapkan sebanyak 5.000 personel polisi untuk mengamankan jalannya laga yang akan berlangsung seru pada malam hari nanti. Kalau kita bicara soal laga nanti malam, Fani, memang ini adalah
Laga yang akan sangat sangat memukau penonton karena kedua tim dipastikan akan tampil habis-habisan karena keduanya, baik Arema ataupun juga Persija, tidak mendapatkan hasil sempurna pada pertandingan pertama pekan lalu. Arema ditahan imbang 2-2 dari Mitra Kukar dan sementara itu Persija Jakarta juga ditahan imbang 0-0 dari juara bertahan musim lalu, yaitu Bhayangkara FC di Stadion Gelora Utama Bung Karno. Dan untuk itu keduanya pasti akan menampilkan sepak bola positif atau sepak bola menyerang. Persija Jakarta sendiri, Marko Super Simic akan menjadi ujung tombak dan Novri Setiawan akan kembali dari cedera dan akan menjadi juru gedor di sayap kiri dan didampingi juga oleh Riko Simanjuntak di sayap kanan dan tentunya akan mengancam pertahanan yang digalang oleh Arthur Cunha dan juga oleh Purwaka Yudi yang sudah kembali bermain lagi untuk Arema Malang setelah sebelumnya sempat merapat ke Persib Bandung. Dan sementara itu Teco pada keterangan pers sebelum pertandingan kemarin menyatakan bahwa menginstruksikan anak-anak asuhnya untuk menghindari pelanggaran-pelanggaran di dekat kotak penalti karena itu bisa sangat membahayakan, mengingat Arema memiliki beberapa eksekutor tendangan bebas seperti Balza Bozovic yang memiliki kekuatan di kaki kiri dan sudah teruji baik di pramusim ataupun juga di pertandingan pertama pada pekan lalu. Dan laga ini nanti akan disaksikan oleh 65.000 penonton dan bagi Aremania ataupun juga Jack.
Akan masuk ke Stadion Utama Gelora Bung Karno ada tiga akses untuk berjalan kaki, bisa masuk lewat Gerbang Pemuda, lewat pintu Senayan 1, lewat Jalan Asia Afrika, dan juga lewat Jalan Jenderal Sudirman.
Sementara itu bagi penonton yang membawa kendaraan roda 2 ataupun juga sepeda motor hanya bisa masuk lewat Gerbang Pemuda dan juga lewat Jalan Jenderal Sudirman.
Dan area parkir yang disiapkan adalah di parkir Timur Senayan.
Sementara itu untuk mobil.
Aksesnya juga sama, tetapi parkirnya disiapkan di dekat kompleks akuatik atau di area parkir selatan kompleks GBK ini.
Baik, Dika, lalu bagaimana terkait pengamanan di Stadion Gelora Bung Karno jelang laga hari ini?
Ya, seperti yang saya sampaikan sebelumnya bahwa ada 5.000 personil keamanan yang disiapkan untuk mengamankan jalannya laga.
Dan pengamanan internal juga dilakukan oleh Panpel dan nantinya seperti di pertandingan pada saat AFC Cup beberapa pekan lalu.
Juga akan ada 5 kali pemeriksaan untuk para penonton yang masuk. Tidak diperbolehkan membawa botol minuman.
Tidak diperbolehkan membawa benda-benda berbahaya seperti senjata tajam ataupun juga gesper bahkan yang nantinya akan.
Disterilisasi dulu di pintu pertama, lalu kemudian akan diperiksa lagi sampai akhirnya mereka masuk ke tribun.
Sesuai dengan nomor tempat duduk di tiket yang sudah mereka beli sebelumnya.
Dan sampai saat ini juga belum ada informasi terkait dengan apakah akan ada rekayasa arus.
Lintas atau tidak, mengingat jika kita mengacu pada pertandingan-pertandingan sebelumnya, rekayasa arus lalu lintas itu memang tidak diberlakukan.
Dan hanya disiapkan jika secara situasional saja, jika memang ada terjadi kepadatan arus lalu lintas di kawasan Gelora Bung Karno ini.
Baik, terima kasih Mahardika Utama atas laporan Anda langsung dari kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.